Komisi Pemberantasan Korupsi KPK melakukan rapid test terhadap seluruh pegawainya, tak terkecuali pimpinan KPK.
Rapid test ini dilakukan secara bertahap bagi 2.000 orang termasuk karyawan outsourcing.
Penyelenggaraan rapid test ini dibagi menjadi dua, ada tes yang dilakukan di dalam ruangan dan ada pula yang dilakukan secara drive-thru.
Rencananya kegiatan ini akan berlangsung selama 4 hari.
Selain menyelenggarakan rapid test, KPK juga telah membuat skema baru dalam pola pekerjaannya.
Kegiatan ini juga karena kita menyambut pola hidup baru, new normal.
Karena kita tidak bisa membiarkan suasana seperti ini, kita harus diam selalu di rumah.
Walaupun beberapa bulan yang lalu dan sampai hari ini KPK menganut work from home dan juga bekerja di kantor.